Perkenalkan Om, saya Yuda.
Ma, aku mau tanya sesuatu.
Kalau Saskia udah meninggal.
Lebih baik aku pergi dari rumah ini.
Karena aku bukan siapa-siapa.
Kalau kamu kasihan sama umi kamu.
Makanya kamu bertindak seperti Saskia aja.
Kamu masih ingat aku?
Kamu yang waktu itu ada di tempat pemulung kan?
Kita belum kenalan. Yuda.
Jadi Umi itu ibu angkat kamu?
Iya, tapi aku nggak mau dia dibilang ibu angkat.
Karena bagi aku, Umi itu lebih dari seorang ibu.
Itu bukannya mobil kakak kamu?
Papa lihat beberapa hari ini kamu agak aneh.
Kamu ada masalah?
Gak jadi, Pa.
Kalau kamu sakit, biar Papa antar kamu ke dokter.
Nggak usah, Pa.
Aku gak sakit kok, aku sehat.
Lo sekarang tahu kan siapa diri lo?
Jadi sekarang lo harus ikutin semua perintah gue.
Lo ambilin sepatu gue, terus lo pakein ke kaki gue.
Udah lo kirim barangnya?
Pokoknya lo harus hati-hati ngirim barang itu.
Itu barang-barang black market.
Itu gak ada surat-suratnya.
Jadi begini kerjaan kamu.
Menjual barang-barang ilegal, ya?
Udah kepergok kamu masih nggak ngaku juga.
Kurang ajar kamu!
Udah, Pak, udah, Pak, udah.
Kasian Kak Rey.
Sabar, Pak, sabar.
Papa kenapa sih harus kirim Rey ke pesantren?
Supaya Rey dapat pendidikan moral, mah.
Tapi selama ini Rey begitu menghargai papa, menghormati papa.
Kenapa papa begitu membenci Rey sih?
Aku yang mau tanya sama kamu, Ma.
Kamu udah mendidik Rey atau belum?
Kan aku udah bilang dari dulu.
Tolong didik Rey tentang moral.
Ya tapi papanya aja terlalu membenci Rey seperti itu.
Kamu tuh selalu memperhatikan Saskia.
Rey gak pernah kamu perhatiin.
Coba deh sekali-sekali kamu perhatiin Rey.
Aku akan perhatiin Rey.
Tapi dengan cara aku.
Aku akan kirim dia ke pesantren di pelosok sana.
Aku gak mau, Pa.
Aku gak mau dikirim ke sana.
Dengerin Mama dulu. Rey!
Mama puas ngelihat aku terus-terusan direndahin sama papa?
Itu gara-gara si anak kampung itu.
Seharusnya Mama bilang aja sama Papa, siapa.
Aku gak kuat lagi, Ma.
Lebih baik aku pergi dari rumah ini.
Kamu mau pergi?
Mau keluar dari rumah ini.
Kamu keluar dari rumah ini.
Papa kamu akan kasih warisan ke anak itu.
Yang bukan darah dagingnya.
Dan kamu, Rey.
Kamu juga bukan darah daging papa kamu.
Sita, mulai sekarang saya nggak suka ya.
Kamu itu deket deket sama Bi Ija.
Atau nanya apa pun sama dia.
Dia itu cuma pembantu di rumah saya.
Jadi gelandangan sekarang juga.
mau saya usahakan
Jangan, Ma, jangan.
Jangan lukain Umi, Mas.
Ya udah susah banget sih ngikutin aja.
Nih kamu tanda tangan.
Ini tentang apa?
Itu perjanjian tentang.
Kalau nanti suami saya, Pak Bram,
Menyerahkan warisannya ke kamu.
Kamu akan dengan ikhlas menyerahkan ke Mama Elsa.
Lama banget. Ma, aku minta supaya
Mama jangan marah-marahin Bi.
Lagi. Jangan pernah bohong sama Papa Bram. Kasihan dia, mah. Dia orang yang
Baik, dan aku ingin menjadi
Saya paling gak suka, apalagi anak kecil seperti kamu ikut campur urusan saya.
Pak, hati-hati di jalan ya.
Jangan lupa makan dan minum vitaminnya.
Kalau soal makan, kamu kan tahu, Papa nggak pernah telat.
Pak, temen aku.
Teman atau pacar kamu.
Temen kok, Pak. Temen.
Perkenalkan Om, saya Yuda.

Papa kok udah balik?
Tadi Papa tahu-tahu kepikiran aja.
Kayaknya teman kamu itu anak baik-baik ya.
Itu cuma temen kok tapi.
Pacar juga nggak apa-apa kok.
Kapan dong kamu mau kenalin papa sama keluarganya?
Ayahnya Mas Yuda itu udah meninggal.
Nama ayahnya itu kalau nggak salah.
Dino Syaputra, Pa.
Oh iya, aku juga punya fotonya.
Nah, ini dia fotonya.
Kata Mas Yuda, ayahnya itu orangnya baik banget.
Pokoknya Papa nggak mau tahu.
Kamu harus putus sama dia.
Bapaknya itu sudah membuat hidup Bapak hancur, Saskia.
Dia sudah membuat Papa masuk.
Makanya kamu harus putus sama dia.
Mas Yuda itu orangnya baik.
Kalau bapaknya itu penjahat, pembunuh.
Anaknya juga pasti pembunuh.
Saya baru tahu kalau Om itu temannya Papa.